Kita beralih ke informasi kekeringan.
Tujuh kecamatan di Kabupaten Semarang, Jawa Tengah dilanda kekeringan.
Warga terpaksa menggunakan air sungai yang kotor untuk mandi dan cuci.
Mereka juga harus mengeluarkan biaya tambahan membeli air bersih untuk dikonsumsi.
Karena sumur yang bisa mereka gunakan telah mengering.
Hampir satu bulan ini warga desa Kalikayam, Kecamatan Ungaran Timur, Kabupaten Semarang.
Kesulitan mencari air bersih.
Pada sore dan pagi hari warga memanfaatkan air di sungai yang telah mengering.
Meski air kotor dan penuh sampah, warga menggunakannya untuk mencuci dan mandi.
Untuk air minum, warga harus mengeluarkan tambahan biaya guna membeli air bersih.
Warga tidak bisa menggunakan sumur karena telah kering.
Bupati Semarang Munjirin menyatakan ada 7 kecamatan dari 19 kecamatan di Kabupaten Semarang.
Yang telah kesulitan air bersih.
7 kecamatan itu yang kita selalu rawan.
Mudah-mudahan tidak sampai ya.
Kita akan menyediakan kalau ada dropping-dropping air, ada tangki juga kita punya.
Warga berharap agar pemerintah daerah segera menyalurkan bantuan air bersih.
Hal ini bisa membantu warga mengurangi pengeluaran biaya untuk membeli air bersih.
ardi widodo jawa tengah
Ungaran, Jawa Tengah.